Kita kembali ke olahraga tanah air, di mana bentrok antara supporter bola terjadi di Stadion Gelora Kieraha, Ternate.
Kedua kubu supporter bentrok diduga karena berebut tempat duduk penonton.
Akibatnya turnamen Liga Nusantara wilayah Provinsi Maluku Utara ditunda hingga batas waktu yang tidak ditentukan.
Pertandingan final turnamen bola Liga Nusantara yang mempertemukan tim sepak bola Persiter Ternate dan Persikota Tidore.
Di Stadion Gelora Kiai Raha, Ternate Tengah, Sabtu sore berakhir bentrok.
Diduga bentrokan dipicu karena rebutan tempat duduk penonton antara dua kelompok supporter.
Para supporter terlibat baku lempar batu.
Pertandingan untuk memperebutkan gelar juara Liga Nusantara ini pun akhirnya gagal dilaksanakan.
Ada dua opsi, dipindahkan ke daerah netral atau tanpa penonton.
Bentrok ini mengakibatkan satu rumah mengalami rusak di bagian jendela karena terkena lemparan batu.
Akibat bentrokan ini juga, turnamen Liga Nusantara wilayah Provinsi Maluku Utara pun ditunda hingga batas waktu yang tidak ditentukan.